Dedek, dedek. Mak ke mana? Mak masih lagi nyuci. Hah? Bapak? Bapak, gini hari mah masih tidur.
Bang, Ini ditancap-tancap gini biar ngapa sih, Bang? Hah? Mau tahu nih namanya diokulasi ya.
Kalau bahasa sininya dikawinin. Ini kan beringin hijau. Nganu, Bu. Pokoknya suruh ngobrol sama.
Udah, cukup, cukup. Gue udah ngerti deh keadaan anak gue sekarang. Udah pergi sana. Nganu.
Bu, tapi jangan bilang kalau yang lapor Bolo loh. Iya, udah pergi sana, pergi sana. Oke, Bu, matur.
Gundul gundul pacul cul gemblelengan nyunggi nyunggi ember ber gemlelengan ember.
Tumpah airnya belambangan. Tak ginding, tak ginding, tak ding.
Blang, but, but, Ah, nyanyi, nyanyi, nyanyi, nyanyi lagi lo. Mending suara lo bagus.
Sebentar lagi sepeda gua mau pakai.
Pinjem sebentar aja.
Aye mau beli mangga muda ke pasar depan.
Ini hari mau beli mangga muda.
Emangnya ngidam ya?
Ntar teman-teman ayah mau pada ke sini.
Temen cewek.
Tambahin dong buat beli jambunya.
Nanti ayah kenalin deh sama yang namanya Ice.
Wih, cakep punya.
Pokoknya tajir punya.
Ditanggung dia nggak bakalan nyesel.
Saya juga dikenalin dong.
Asal tambahin buat beli ketimun.
Kalau cuma beli ketimun beres.
Mau sekeranjang apa mau segudang?
Iya, nanti dikenalin deh sama yang cakep-cakep.
Ada Meni, ada Titi, Monica.
Udah deh.
Mau pada kenalan gak sih lu sama teman-teman gue?
Hati-hati lo.
Wong kenalan aja kok bayar toh.
Tahu tuh Halimah mata duitan.
Nggak apa-apa.
Yang penting kita dapat kenalan.
mau bantuin bang mamat
Mau ngapain? Mau bantuin.
Sidik, Sidik. Mak.
Nih namanya diokulasi ya.
Kalau bahasa sininya dikawinin.
Ini kan beringin hijau.
Ini beringin putih.
Nah, kalau dikawinin nanti hasilnya jadi beringin putih semua.
Hebat ya, Bang. Ah.
Emang di sekolah nggak diajarin?
Belum sampai yang beginian.
Baru diajarin soal akar-akaran.
Oh gitu ya, Bang.
Supaya hasilnya jadi bagus.
Bang, kok pohonnya yang diikat?
Nah, ini angkat-angkat dikit.
Mas yang jual kembang ya?
Saya mau pesen bunga.
Boleh aja.
Ntar dulu, Mak. Masih main.
Nah, Ibu tinggal pilih yang mana.
Mau anggrek, mau mawar, atau pohon-pohonan yang lain.
Saya pesan 10 ya. Boleh, boleh.
Botol ada nggak?
Berapa? Satu 200.000. Saya pesen 5.
Tolong, ini alamatnya.
Lo berhenti. Berapa?
15 meter, Nap. Berapa? 15. Ya lu tandain dah. Ya lu gulung kemari. Bang, ini kan tanah Haji Sapi'i, Bang.
cousin kalau ini alamatnya saya tunggu di rumah re

Pasang pelang. Lu bikin nama gua Manap. Kalau yang tanya, lu kasih tahu gua.
Ini Bang kopinya. Makasih, Den. Iya. Kamu kalau ngeliat janda matanya melotot. Emang.
Semakin butuh aja nih. Lu tahu siapa dia sama gue? Abang timbang gitu aja.
Lu gue bikin rata semua lo. Jalan kali, kapan dia plat kuning.
Plat kuning kayak motor omprengan. Iya, ini kan udah gue borong semuanya. Ambil dah.
Don, tolong siapin sarapan bakal jap.